Perbedaan kultur budaya kerap menjadi alasan munculnya kesenjangan di tengah masyarakat.
Namun di Surabaya, Jawa Timur, Kevin Pujianto, seorang pemuda keturunan Tionghoa.
Justru sukses menjembatani kesenjangan antar budaya.
Sang pemuda yang jatuh hati dengan kesenian Jawa khususnya gamelan.
Bahkan melestarikan tradisi karawitan dengan melatih anak-anak.
Belum lama, Kevin Pujianto menyentuh gamelan dan bergabung dengan grup karawitan.
Semuanya bermula dari 2013 saat pemuda 21 tahun itu duduk di bangku kelas 1 SMA.
Filosofi gamelan yang kuat membuatnya jatuh hati.
Ketekunan membuat Kevin mahir memainkan hampir semua alat musik dalam grup karawitan.
Tapi di gamelan itu biarpun banyak perangkatnya, tapi setiap perangkat itu punya peran masing-masing. Karawitan itu unik. Jadi kita main sebenarnya bukan berdasarkan notasi, tapi lebih
Gending-gending gamelan meresap ke hatinya.
Dengan tekun, ia terus mendalami ilmu karawitan sampai duduk di bangku kuliah.
Ia sadar pilihannya itu tentu mengandung risiko.
Dulu kan waktu awal-awal masuk kuliah itu.
Kenapa nggak belajar?
Kecapi atau yang kim aja.
Kan hampir sama kayak gamelan juga nadanya.
Ya akhirnya tak bilang.
Aku kan lahirnya di Jawa, hidup di Jawa.
Besar di lingkungan sekitar masyarakat Jawa.
Kenapa aku ndak?
Ya aku juga berhak belajar tradisi mereka gitu loh.
Pilihan hidup Kevin ini. Karawitan itu kan kesenian tradisi.
Perkembangannya kesenian tradisi itu di pandangan keluarga masih kurang.
Kalau kamu ikut karawitan itu mau sampai kapan suksesmu?
Tapi Kevin terlanjur jatuh cinta.
Gamelan itu bisa dibilang udah nyatu sama hidup saya.
Kevin sadar cintanya pada gamelan harus lestari.
Kevin lantas memilih mengabdikan diri dengan melatih anak-anak untuk bermain gamelan.
Di Surabaya, ia melatih beberapa sekolah meski dengan upah yang tak seberapa.
Sebenarnya kebanggaan saya bukan karena prestasinya anak-anak.
Tapi karena kemauannya anak-anak masih mau main gamelan ini.
Soalnya sudah jarang anak-anak kecil, terutama anak-anak SD, suka megang gamelan.
Kan biasanya sekarang udah main game dan sebagainya.
Tapi mereka itu seneng gitu loh.
Waktu tertarik waktu diajarin gamelan.
Pertama-tama ya saya itu juga ya bertanya dalam hati saya.
Lebih-lebih anaknya muda, masih muda.
Biasanya kan senang lagu-lagu yang sekarang.
Tapi ternyata setelah beliau kan berkecimpung di sini.
Bahkan dia itu sangat menguasai sekali gamelan Jawa.
Kevin.
Mengirim pesan kepada masyarakat bahwa ras, etnis, dan suku bukanlah sekat.
Dengan mencintai dan melestarikan tradisi, ia berharap sekat-sekat itu sirna.
Ia pun berterima kasih kepada siapa saja yang ikut melestarikan budaya Tionghoa.
Seperti barongsai, meski bukan keturunan Tionghoa.
Kevin memilih gamelan sebagai senjata menghilangkan sekat dan prasangka.
Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya.
Jawa Timur.